Cepet banget sih hilangnya. Nek, numpang tanya, nama kampung ini apa ya?
Kalau bisa nyantai gitu aja sih? Alah, pintu ketutup sendiri aja udah parno. Itu kena angin.
Makanya kalau bertindak itu pakai otak.
Nangis, cengeng, cengeng, cengeng. Gimana, Mbah? Udah tahu di mana teman-teman saya? Teman-teman kalian tersesat di kampung siluman. Mereka sudah terkurung alam gaib. Kami harus ketemu dengan mereka, Mbah.
Kami nggak mungkin balik ke kota tanpa mereka. Kampung itu antara ada.
Dan tiada. Kalian tidak bisa ke sana.
Dan takkan mungkin bisa bertemu dengan mereka.
Gue bener-bener gak percaya.
Ya, ini kampung sepi, gak ada orang sama sekali. Padahal tadi gue lihat banyak rumah. Masa kosong semua?
Udah nyoba sendiri barusan. Bob, tempat ini angker, gue takut.
Ya, gue udah tahu.
Kayak itu mereka deh.
Iya kalau mereka. Kalau enggak, gimana?
Bukain dong ini kita.
Tuh, lo dengar sendiri kan itu suara mereka.
Mana ya? Mana nenek?
Mana?
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Tidak.
Sakiti saya.
Tersesat.
Aku
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Aku tidak tahu.
Aku
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Aku
Aku
Agus.
Agnes.
Agnes.
Siapa itu?
Aku
Aku tidak tahu.
Aku
Aku
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Aku.
Aduh.
Jadi kayak gini sih salahku apa?
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Mana?
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Aku
Aku mau ke rumah.
Aku sudah berhenti.
Aku
Aku
mau jadi kayak gini sih salah buat apa
Aku
Ih.
Robi.
Kita nggak bisa tinggal diam.
Gue ngerti lah.
Caranya? Kenapa nggak kita
Dukun itu aja yang salah. Tidak seorang.
Yang berani ke sana.
Dukun sakti sekalipun. Terus kita harus di
Aja, biarin mereka celaka.

Apa pun yang terjadi, kita harus tetap ke sana.
La, lo tuh gila ya?
Tempatnya tuh serem banget.
Saya aja bahkan nggak tahu lokasinya di mana.
Lo masih mau sok-sokan ke sana lagi.
Di, urusin deh cewek lo. Bikin pusing tau gak sih, bawel banget.
Eh, gue masih punya otak ya.
Lo tadi dengar kan, dukun sakti aja nggak berani ke sana.
Terus lo mau jadi pahlawan sana?
Gue tahu lo maksa-maksa ke sana karena lo jealous kan? Cemburu.
Gila ya? Ya nggak mungkin lah. Ngapain juga gue mesti cemburu.
Kalau gue sih nggak heran ya, kenapa Bobby lebih milih Agnes daripada.
Udah, udah.
Cukup. Pokoknya aku mau pulang sekarang.
Sebenarnya ada cara menuju ke sana.
Apa itu, Pak?
Kalian harus sampai ke hutan pembatas sebelah barat sana.
Biasanya ada.
Tong berisi air yang sangat jernih.
Kami tahu air itu milik bangsa siluman.
Jadi kami membiarkannya.
Nah, jika kalian menggunakan air dalam gentong itu, entah untuk cuci tangan, cuci muka, atau diminum.
Maka kalian akan terseret, terbawa ke dunia bangsa siluman.
Jadi maksud Bapak yang air dan gentong itu berupa
Ya, kira kira begitu.
Air dalam gentong itu sangat sekali menggoda.
Jika kita melihatnya, ada saja keinginan yang timbul dalam hati untuk menggunakan air itu.
Berarti kita harus melanggar pantangan itu jika ingin sampai ke kampung siluman, begitu Pak?
Ya, begitu kira-kira. Tempat apa?
Di luar dingin.
Capek banget ya kelihatannya.
Meredakan sedikit keteganganmu.
Jangan tanya bagaimana.